Udah nih, Mas.
Mahal amat, nggak mau ah.
Mau ke pasar burung Pramuka beli kelinci.
Kamu mau beli kelinci?
Kenapa nyarinya di pasar burung, Pur?
Kalau makan lama begitu.
Habis deh tuh waktu.
Cuma buat ngunyah doang.
Kalau laki lo udah kelar makan, belanja ke pasar.
Biar kagak salah.
Abang mesti buru-buru ke pasar.
kalo gak kenter kiamat
Kamu kenapa, Pur?
Kemarin gue disuruh Ineke.
Diantar ke rumah Neng Ineke.
Ke rumah pacarnya.
Emang Neng Ineke udah punya pacar?
Kenapa harus gue gitu?
Jangan-jangan Ineke sengaja.
Neng Ineke nggak salah atuh, Pur.
Gak salah gimana?
Kamu kan tukang ojek.
Jadi wajar atuh.
Kalau kamu diminta antar antar barang.
Sama Neng Ineke.
Kamu senasib dengan Neng Ani.
Neng Ani juga kan.
Ditinggal gitu aja.
Sama Kang Asep calon pacarnya.
neng ani juga kan
neng ani juga kan
Jadi menurut saya.
Kamu teh jodoh sama Neng Ani.
Dari Neng Ani.
Tuh kan Pur, bener apa saya bilang?
Kamu teh jodoh sama Neng Ani.
Kan kakak mau sekolah.
Nia ikut dong.
Ada apa nih ya?
Nia mau sekolah.
Kalau Nia udah umur 7 tahun.
Nia mau sekolah.
Maafin aku ya. Iya deh.
Aku salah. Pacaran.
Kenapa?
Bang, kok berhenti?
Yang, coba tolong liatin ban belakangnya dah.
Bannya kempes, Bang.
Kamu mau dianterin ke pangkalan apa sampai kantor?
Langsung ke pangkalan aja ya, Mas Pur.
Ih, lucu banget.
Lu suka kelinci?
Suka banget, Mas Pur.
Makasih ya, Mas Pur.
Ntar kalau perlu apa-apa, telepon gue ya.
Ya. Beliin bubur. Bang, 2.000 aja ya. Ya, saya udah buatin 5.000. Udah nih, Mas.
Berapa, Bang? 20. Mahal amat, nggak mau ah. Kalau nggak mau saya bocorin lagi.
Bur. Cang ijo. Bur. Cang i.
Ya, Pur. Kelinci. Elah, gua kirain penting. Iya. Iya, ya udah lo cari aja di pasar burung.
Pramuka. Namanya doang pasar burung, lo mau cari beruang juga ada.
Pur mau beli beruang. Kelinci.
Pur, kamu mau ke mana?
Mau ke pasar burung Pramuka beli kelinci. Kamu mau beli kelinci? Kenapa nyari
Di pasar burung, Pur. Etis, itu namanya aja pasar burung.
Tapi di sana semua binatang ada. Gajah juga ada, Pur. Bapaknya gajah juga ada.
Ini, Mbak. Ya, makasih ya, Bang. Ya. Sama-sama. Iya, Pak. Makasih ya, Bang. Sama-sama, Pak. Hehehe. Penglaris. Iya.
Itu telat lagi.
Yang telat rezekinya dipatok ayam.
Gua telat gara-gara dari rumah sampai sini tiap 50 meter banyak yang manggil gua.
Bang Deddy, bubur dong. Bang Deddy, bubur dong.
Laku keras.